Halo, ngobrol bareng CNN Indonesia TV di Instagram CNN Indonesia TV.
Ngobrol bareng di rumah dengan saya anchor CNN Indonesia, Lady Malino.
Nah, sekarang kita akan bahas mengenai kiat orang tua dan juga anak.
Nih kita kasih pinnya dulu ya.
Karena kalau kita udah
Oke, ini dia tema kita hari ini.
Ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia.
Kiat orang tua dan juga anak hadapi home learning.
Karena kalau kita lihat di internet, di berbagai media sosial.
Udah banyak meme-meme yang curhat.
Kalau orang tua udah mulai stres mengajarkan anak ketika harus belajar di rumah.
Tapi ternyata tidak cuman orang tua yang stres.
Mereka harus di rumah dan juga tidak bertemu dengan teman-teman mereka.
Apalagi kalau mendapat
Selalu dimarahi oleh orang tua.
Nah, ini caranya gimana?
Kita akan bahas dengan
Yang akan berbagi pengalaman.
Dua anak yang masih TK ya.
Kalau nggak salah ya.

Doain anaknya sekolah.
Dan satu lagi tuh anaknya 1 tahun 4 bulan.
Bagi-bagi tugas dan juga tips-tipsnya dia ketika harus mendampingi anak.
Belajar di rumah tapi juga masih mengasuh anak 1 tahun 4 bulan.
Selain itu juga kita juga akan bergabung dengan psikolog.
Ada Mbak Wanda Anastasia.
Nah, Mbak Wanda ini juga akan berbagi tips.
Gimana seharusnya orang tua agar juga tidak stres?
Karena banyak meme nih ya.
Kalau misalnya kita lihat.
Di hari pertama orang tua tampak seperti Barney yang lucu.
Dan juga bisa menyemangati anak-anak.
Atau memotivasi anak-anak ketika belajar di rumah.
Tapi hari ketiga.
Kalau meme-nya itu bercerita.
Ketiga orang tua sudah mulai tampak seperti singa.
Dan hari ke-11 sudah seperti naga yang mengeluarkan api.
Apakah ini juga dialami oleh teman-teman?
Netizen yang nonton Instagram CNN Indonesia TV hari ini.
Nah, boleh curhat.
Boleh juga berbagi tips.
Gimana sih agar dibawa santai aja?
Ketika mengajarkan anak di rumah.
Atau mengajari anak di rumah.
Nah, ini kita akan live dengan Natasha Rizky.
Ada juga informasi tentang bahwa.
Beda usia, beda juga pendekatan.
Ataupun komunikasi dengan anak-anak.
Agar mereka bisa termotivasi belajar.
Atau mengikuti home learning begitu ya.
Nah, ini kita juga akan bahas.
Gimana juga bagi tugas.
Antara ayah dan ibu.
Atau untuk single parent juga.
Nah, ini gimana?
Biar tidak terbeban sendirian.
Kita akan minta juga saran-sarannya.
Ada Mbak Wanda Anastasia.
Tapi untuk pertama.
Kita akan coba live dengan Natasha.
atau mengikuti home learning
Apakah ini sudah join?
Ini sudah ada permintaan dari
Mbak Wanda juga sudah terpantau join dengan Instagram CNN Indonesia TV.
Yang akan bergabung dan juga berbagi cerita.
Bisa disimak semua.
Mungkin ada yang senasib sepenanggungan.
Seperti Caca di sana.
Hai Kak, alhamdulillah baik.
Oke, Cak, langsung aja nih, Cak.
Karena ini kan juga sangat terbatas begitu.
Nah, ini Ca kan harus.
Wow, ada iklan di belakang ya.
Sorry. Mendampingi anak.
Dua anak sekaligus belajar di rumah.
Sementara juga ada baby yang juga butuh perhatian.
1 tahun 4 bulan.
Nah, ini gimana bisa diceritain jadwalnya sehari-hari?
Apa yang berubah?
Sejak belajar di rumah gimana nih, Cak?
Aku ini pengalaman.
Pengalaman sekaligus belajar juga.
Jadinya belajar kesabaran juga nih.
Dalam sehari itu harus.
Nemenin dan ngajarin dua anak gitu.
Jadi yang bikin aku.
Sulit adalah ketika harus.
Sekarang kan ada metode Zoom gitu-gitu ya.
Jadi itu tuh ada waktunya kan, Kak.
Jadi itu kadang yang aku suka susah.
Sementara yang satu.
Misalnya jam.
Itu ada Zoom bersama gurunya.
Yang satu lagi itu harus.
Jadi waktunya tuh mepet-mepet.
Nah, yang satu harus ngerjain.
Tapi yang satu belum selesai.
Yang satu lagi harus udah selesai.
Date-nya tanggal segini, jamnya segini.
Jadi tuh balap-balapan gitu loh.
Terus yang satu yang bayi juga.
Pengennya nemplok sama emaknya.
Jadi ya kadang-kadang sih aku.
Sebenarnya ya alhamdulillahnya.
Karena kita sekarang udah.
Desta juga lebih banyak.
Di rumah kan gitu. Jadi syutingnya juga.
Dibatasin dia. Nah, alhamdulillah sih.
Bisa saling ngebantu juga. Jadi misalnya.
Tugas yang gambar-gambar, Buy, tolong deh.
Kamu ajarin yang ini ya gitu.
Nah, kalau aku bagian.
Ngurusin yang ini gitu. Ntar Miguel.
Gantian. Jadi sebenarnya perlu.
Komunikasi juga sih sesama.
Gitu. Jadi biar tetap dibagi gitu.
Mungkin kalau yang anaknya baru.
Satu kan enak nih ya, maksudnya jelas.
Fokusnya ke sini gitu. Tapi kalau anaknya
Udah ada yang sampai 4 mungkin.
Temen aku juga ada yang anaknya empat.
Ratna Gali tuh anaknya lima.
Jadi kebayang ya dia harus tiga-tiganya.
Anak yang udah sekolah, ada yang 4.
Juga sekolah. Jadi makanya aku.
Harus menjalin kerja.
Sama yang baik juga sih sama pasangan.
Bahwa kita nih harus berdua ngerjainnya.
Oke, jadi Desta tugasnya apa nih?
Kalau di rumah nih, bapaknya anak-anak.
Sempat juga kasih komentar ke Caca ya.
Ya, dia emang.
Tugasnya gitu. Jadi kalau misalnya.
Aku udah mulai senewen nih, biasanya dia.
Harus sabar, nggak boleh marah-marah.
Kalau ngajarin anak.
Harus sabar. Terus ya udah.
Akhirnya kan aku suruh kan.
Kamu yang ngajarin anak-anak.
Ya udah, akhirnya pas dia yang ngajarin.
Tiba-tiba suaranya dia.
Kamar sebelah loh. Ini yang lagi dibahas.
Coba dia bahas sendiri loh di kerjaannya.
Wah, viral banget sih video.
Strong itu. Jadi gimana Lion?
Lagi tuh waktu ajarin.
Ngajarin apa sih sebenarnya?
Pokoknya Miska tuh tugasnya.
Pokoknya lagi bahas.
Kayak kalau suka sesuatu itu.
Suka sama binatang itu kenapa?
Nah, Miska tuh milihnya Tiger.
Ya udah dia bilang.
10 kali nih aku udah ngajarin.
Aku udah mulai senewen kan.
Coba sekali lagi, sekali lagi, sampai direkam.
Salah mulu. Nah, aku sebel dong.
Kan ini udah sampai 10 kali loh Ibu ulang.
Terus mulai nih bapaknya masuk.
Boy, kamu gak boleh kayak gitu, harus sabar.
Jangan marah-marahin anak yang tegas.
Yang tegas boleh, tapi.
Jangan jadi naik darah.
Oh ya udah Bu, ini gantian nih, kamu aja yang ngerjain.
Udah kan, aku kasih nih HP-nya.
Dia ngulang mulu, udah sampai 15 kali.
Aku hitungin tuh 15 kali. Udah dong.
Aku pindah dong ke kamar sebelah.
Pas yang ke-20 kali aku hitung, Kak.
Aduh, jadi memang gak mudah ya. Terus?
Aduh, luar biasa sih. Dia pun akhirnya merasakan.
Aduh bener deh emang ternyata.
Ngurusin anak, ngajarin anak belajar.
Itu benar-benar harus.
Kesabarannya tinggi banget.
Akhirnya dia ngerasain juga.
Nah, Ca, ini kan juga punya.
Dua anak belajar sekaligus.
Begitu ya, belajar di rumah.
Nah, ini suasana belajarnya kalau di.
Nah, biasanya sih harus.
Gantian sih, Kak, nggak bisa barengan.
Karena kalau udah barengan nih.
Kakaknya, sama adiknya, itu yang ada jadinya.
Kalau nggak main jadinya berantem.
Jadi emang aku harus ngebagi waktunya.
Aku tuh sekarang juga agak kesulitan.
Mulu gitu. Jadi aku tuh lagi.
Edukasi juga ke mereka bahwa.
Ini tuh libur bukan main-main gitu.
Kadang tuh mereka bangunnya tuh suka siang.
Agak jadi kayak tidurnya malam banget.
Nanti begitu dibangunin.
Marah-marah ya kan.
Karena kebiasaan libur. Jadi gimana caranya?
Aku tuh ngebagi waktu supaya misalnya.
Yang si kakak dari jam segini.
Sampai jam segini tempatnya di sini.
Si Miska tempatnya di sini.
Karena kalau digabungin itu tuh berantem.
Iya, jadinya ngobrol berantem. Tapi kalau sendiri nih.
Maksudnya sama aku doang, jadinya fokus gitu.
Walaupun memang dia juga suka rese.
Kalau ibunya yang ngajarin tuh mereka.
Sih. Beda banget.
Juga tuh kalau hari pertama katanya.
Orang tua masih kayak Barney lucu.
Hari kedua udah hari ketiga udah kayak macan.
Hari ke-11 sudah kayak.
Naga mengeluarkan api.
Iya, sampai ada.
Sampai ada meme itu loh, Kak.
Selama lockdown ini bikin hubungan.
Ibu dan anak malah jadi renggang.
Karena itu ya, menyadari ternyata guru.
Masih lebih sabar daripada orang tua.
Tapi Ca, ketika lagi udah gak sabar nih.
Cukup emosi ketika mengajarkan anak.
Nah, ini apa yang dilakukan oleh Caca?
Apakah meninggalkan anak anak kemudian minta tolong yang lain?
Untuk mendampingi mereka atau seperti apa?
Nah, biasanya kalau mereka
Udah lumayan mumet gitu.
Nah, kalau Megumi kan udah.
TKB kan, Kak. Jadi maksudnya udah.
Udah ngerti lah, jadi dia bisa ngomong tuh.
Enggak dulu deh Bu, Megumi udah gak kuat nih.
Banyak banget gitu.
Dia biasanya ngomong, boleh nggak dijeda dulu gitu.
Sebentar aja nanti Megumi.
Ini lagi deh, belajar lagi gitu.
Terus oh ya udah.
Kadang Megumi ini soalnya agak-agak sensitif juga kan, Kak.
Kadang-kadang misalnya nih dia salah.
Nanti aku bilang salah dia nangis.
Suka-suka dia aja kan.
Jadi yaudah kalau kakak emang moodnya lagi belum enak.
Ibu kasih 10 menit, 20 menit ya.
Buat perda, oke gitu.
Miska pengen main aja.
Suka-suka dia aja gitu loh jawabannya.
Ya Miska jangan gitu dong.
Kan ini kan banyak tugas gini gini gini.
Enggak ah, Bu, soalnya Miska kan mau.
Miska nggak mau belajar.
Suka-suka dia aja, jadi bener-bener.
Makanya aku sama kalau dia udah.
Mulai kayak gitu tuh si Miska.
Biasanya aku sama Desta kasih.
Semacam reward. Jadi.
Mereka ini kan jarang banget ya makan es krim.
Makan coklat itu mereka jarang, Kak.
Lumayan agak strict lah urusan itu.
Karena mereka tuh ada alergi. Jadi.
Cepat banget yang namanya batuk pilek gitu.
Bisa tertib belajarnya.
Bisa nurut sama ibu sama ayah.
Mau belajarnya cepat.
Mau kerjaannya selesai, tugasnya bagus.
Nanti ibu sama ayah kasih reward, boleh deh makan es krim.
Atau misalnya boleh deh.
Nanti ibu bukain mainan.
Gitu-gitu. Nah, lumayan sih.
Strict banget, terus juga nggak ada.
Apa namanya, nggak ada hiburan.
Buat mereka, mereka pun juga lama-lama stres juga kan, Kak.
Jadi paling itu sih upaya.
Yang bisa kita lakuin sejauh ini.
Dan anak-anak juga.
Curhat gak sih kayak, "Mama, aku bosan."
Karena nggak ketemu temen atau kayak gimana?
Mereka sering curhatnya tentang
Apa sih kalau misalnya belajar di rumah ini?
Miska tuh kemarin bilang.
Udah mulai ngomel-ngomel bilang.
Bu, corona ini jahat banget sih.
Gara-gara corona Miska jadi nggak bisa.
Main ke mall deh.
Ngomong kayak gitu. Terus kalau.
Bu, Megumi bosen.
Megumi udah nggak tahu harus ngapain.
Lagi udah kayak gitu. Terus.
Terus kemarin sih.
Lucu sih, Kak. Jadi kemarin.
Desta kan ada podcast ya.
Terus dia sempat yang nanya-nanyain anak-anak gitu.
Corona tuh apa sih, Kak?
Terus kita kenapa harus di rumah aja.
Terus kenapa sih kita harus cuci tangan?
Terus kenapa kita harus.
Sekarang lebih menjaga kebersihan. Nah.
Itu lucu sih, menarik aja.
Jadi kayak ngasih edukasi juga ke anak.
Bahwa apa sih sebenarnya yang lagi kita hadapin.
Gitu. Ya lucu-lucu jawabannya.
Ada yang ya si Miska bilangnya jahat lah.
Pastinya ya, dan juga menghibur.
Ini kan kurang lebih udah satu bulan ya.
Anak anak belajar di rumah.
Ini semakin bisa.
Makin disiplin atau gimana?
Makin enak sih diaturnya karena kemarin itu kan.
Sempet juga kita ada.
Di sekolahnya Megumi itu sempat ada libur term juga kan, Kak.
2 minggu gitu.
Jadi ya makin panjang lagi nih liburnya gitu.
Nah, terus sempat nanyain.
Karena sempat libur kan berarti otomatis.
Home learningnya juga berhenti kan.
Terus Megumi sempat tanya.
Kita nggak tugas-tugas lagi nih di rumah.
Terus dalam hati gue.
Wah, nantangin nih bocah.
Aku emaknya nih sama bapaknya udah tenang aja.
Lagi libur 2 minggu udah enak banget.
Nikmatin dulu. Nah udah, terus pas begitu udah mulai sekolah lagi.
Jadi mereka udah terlatih sih.
Maksudnya, oh oke Bu, ada sekolah lagi ya.
Jadi ya udah, maksudnya udah lumayan.
Terbiasa sih, Kak, kayaknya.
Udah sebulan lebih kan ini.
Iya, betul betul.
Gitu. Nah, kalau metode di sekolahnya Megumi dan juga
Ada yang memang harus Zoom atau mengumpulkan.
PR di foto terus kirim ke WhatsApp.
Nah, ini bagi-bagi jam-jam.
Belajarnya tuh kayak gimana sih kalau
Misalnya Megumi dan juga Miska?
Jadi kalau di sekolah Gumi nih.
Sama Miska, alhamdulillah tetap sih.
Ngikutin jam pelajaran kayak biasa di sekolah.
Jadi masuknya misalnya kalau yang
8.30 gitu. Nanti selesainya juga.
Jam 11.30 gitu. Begitupun.
Juga dengan Megumi. Nah, menariknya adalah.
Mereka itu tuh.
Nge-zoomnya itu bukan pada saat belajar.
Jadi kita belajar jauh lebih santai gitu loh, Kak.
Jadi mereka tuh zoomnya lebih kepada.
Untuk menyapa sesama teman-temannya.
Nyapa gurunya. Jadi Zoomnya tuh.
Buat dibikin fun sama gurunya.
Jadi kan ada juga sebagian yang.
Bikin Zoom untuk sambil ngerjain tugas kan.
Nah, kalau metode di sekolahnya.
Megumi Miska tuh enaknya.
Zoom itu emang untuk bikin mereka.
Buat ketemu sama temen-temennya.
Jadi buat ya buat nyapa guru-gurunya.
Jadi lebih relax gitu.
Nah, jadi buat tugasnya tuh ya kayak biasa.
Terus untungnya dari sekolah juga.
Dimudahkan sih, Kak, pakai Google Classroom.
Mereka ngasih due date-nya.
Misalnya tugas ini dikumpulin.
Buat besok jam segini.
Jadi setidaknya tuh mereka masih ngasih.
Waktu lah ke kita untuk ngerjain.
Pekerjaannya kalau emang si anak.
Pas lagi jam pelajaran lagi mudian gitu.
Alhamdulillah sih, maksudnya dimudahkan juga.
Oke, mungkin dari Caca.
Memang amarah sudah.
Di depan mata begitu.
Tidak ingin meluapkan juga ke anak-anak.
Karena takut nanti pada kapok.
Nah, ini kira-kira gimana untuk mengendalikan
Amarah itu sendiri ketika ngajar.
Aduh, mungkin aku bukan tips kali ya.
Karena Aca pun juga.
Lagi belajar banget, Kak, jadi orang tua.
Pada saat mau.
Ngerjain PR atau misalnya tugas sama anak.
Mungkin kita harus lihat mood kita juga kali ya.
Jadi jangan sampai.
Kitanya juga moodnya lagi nggak enak.
Terus maksa mau ngajarin anak gitu.
Jadinya makin numpuk tuh.
Jadi makin senewen kan.
Jadi mendingan mungkin kita lihat dulu.
Kita nih perasaannya lagi seperti apa.
Jangan sampai anak yang kena dampaknya.
Terus kedua, kita juga harus lihat nih.
Dan dikasih edukasi juga ke anak.
Ya sama aja kayak sekolah.
Bukan lagi libur gitu.

Sama-sama diajak komunikasi aja sih, Kak.
Karena kan anak-anak sekarang udah.
Ya maksudnya alhamdulillah udah bisa lah diajak komunikasi.
Dan yang ketiga mungkin dikasih reward.
Karena di masa-masa seperti ini mungkin.
Nggak semua anak-anak memahami gitu.
Mereka kan juga pasti butuh hiburan.
Butuh kesenangan, ada rasa jenuh.
Pastinya kita aja orang dewasa ada rasa jenuhnya.
Jadi sih tiga itu sih kalau dari aku.
Lihat perasaan kita, lihat perasaan anak.
Dan yang ketiga, berikan rewards untuk mereka.
Oke, nah sebentar lagi juga kita akan.
Setelah nanti Aca aku akan wawancara psikolog.
Mungkin ada yang ingin ditanyakan juga ke psikolog nanti?
Oh, ada sih, Kak.
Membuat anak tuh.
Dengan situasi sekarang.
Nyamannya itu dalam artian.
Iya, bukan cuma belajar.
Tapi nyamannya dalam artian bahwa.
Situasi lockdown ini tuh emang.
Istilahnya kayak hadiah gitu loh.
Hadiah dari Tuhan gitu loh.
Buat kita untuk bisa.
untuk bisa berkumpul dengan keluarga
Jadi menurut gimana sih caranya bikin anak-anak tuh.
Jadi nyaman gitu sama keadaan ini.
Karena kalau di sisi lain tuh kayak.
Lockdown tuh jadi nggak bisa ke mana-mana.
Kayak semua sisi negatif yang dilihat anak gitu ya.
Benar. Lihat dengan positif hikmah dari lockdown ini.
Aca, sebelum kita mengakhiri live kita.
Ada tips nggak sih?
Saling jaga selama pandemi ini.
Untuk kita bisa saling jaga selama pandemi ini.
Mungkin rajin cuci tangan atau.
Jangan sebarkan berita hoax atau apa.
Atau saling pengertian?
Atau jauhi keramaian.

Dari Aca sendiri apa tipsnya?
Ya kalau dari aku sih paling.
Maksudnya sebagai ibu rumah tangga juga.
Uh,
Jangan capek untuk bawel ngingetin ke anak.
Bahwa emang kita harus.
Menjaga kebersihan itu.
Walaupun mungkin orang-orang bilang lebay ya.
Tapi percayalah, kelebayan kita itu.
Menyelamatkan, bukan menyelamatkan diri kita doang.
Tapi orang banyak gitu.
Jadi siapa pun di sini.
Bisa menjadi pahlawan gitu loh.
Untuk menjaga agar rantai virus ini tuh.
Paling itu aja sih, Kak, kalau dari aku.
Oke, kita doakan juga semoga semuanya cepat berakhir.
Nggak ada lagi.
Segala macam. Semoga semua bisa beraktivitas normal.
Terima kasih Aca, Natasha Rizky.
Sudah bergabung dengan.
Sama-sama, Kak Lady, thank you banget.
Iya, thank you juga sharingnya.
Kita akan coba ke psikolog ya.
Dan juga salam strong.
Pastinya ya, ini semua netizen.
Udah pada kirimin salam.
Untuk mama mama strong.
Di luar sana dan juga.
Itu kisah lucu ya dari.
Salah satu mama yang kita.
Hubungi dari CNN Indonesia TV saat ini.
Tapi pasti masih banyak lagi orang tua.
Di sana yang memiliki kesulitannya sendiri.
Nah, kita akan.
Coba bergabung dengan.
Psikolog, ada Mbak Wanda.
Apakah sudah bisa bergabung dengan kita?
Di CNN Indonesia TV. Kalau tadi.
Agar anak tidak bosan.
Ya mungkin juga bisa memberikan.
Reward atau bisa memotivasi.
Memberikan mereka waktu untuk beristirahat.
Jadi jangan dipaksa juga untuk.
Terus terus belajar tapi.
Tidak memberikan mereka apa.
Waktu untuk beristirahat.
Nah, kita akan tanya.
Agar orang tua tidak stres.
Anak juga tidak stres. Ini sudah ada.
Suaranya aman ya, jelas ya.
Oke, Mbak Wanda, ini ada pertanyaan.
Langsung tadi dari Natasha Rizky.
Gimana sih menjelaskan ke anak?
Bahwa situasi saat ini.
Bisa dilihat dari sisi positif.
Ataupun menyampaikan ke mereka.
Bahwa tidak semua kok.
Ini membosankan atau.
Apa ya, dari sisi negatif terus yang.
Dilihat anak, gimana tuh cara komunikasinya?
Sebetulnya kalau buat
Anak-anak kita lebih ke aplikatif ya, Mbak.
Misalnya supaya anak nggak bosan.
Memberitahukan ke anak itu lebih ke.
Kita lebih banyak.
Gitu. Karena kan orang tua kan juga.
Kalau misalkan malam mungkin setelah semuanya.
Pada bersantai, kita bisa family game night.
Terus juga mungkin bisa beribadah bareng juga.
Bersama-sama kan di dalam rumah.
Nggak bisa ke apa ya, bertemu dengan teman-teman.
Kalau misalnya ke mall.
Ya sebenarnya kita bisa mengalihkan itu tadi sih.
Kalau misalnya untuk anak-anak yang lebih kecil.
Ke mall itu bisa kita alihkan.
Dengan itu tadi, dengan mengajak mereka bermain.
Quality time, tapi benar-benar orang tuanya pun.
Nggak boleh ada distraction, benar-benar.
Quality time ke si anaknya.
Tapi kalau misalnya untuk anak yang lebih besar.
Bukan berarti kita.
Tidak bisa komunikasi atau ngobrol.
Dengan teman kan.
Jadi kita bisa jelaskan ke mereka.
Kalau misalkan adik bosen atau kakak bosen.
Kan masih bisa chatting.
Gitu, dengan video call dengan teman-teman.
Karena memang interaksi sosial itu.
Sangat diperlukan untuk membuat diri kita.
Secara mental kan.
Itu untuk menciptakan apa ya?
Suasana positif juga ya di rumah. Nah.
Kalau misalnya kita balik nih ke tema kita.
Tentang kiat orang tua.
Dan juga anak hadapi home learning.
Gimana sebenarnya agar bisa
Situasi belajar di rumah.
Jadi kalau untuk supaya
Situasi home learningnya.
Lebih nyaman memang dari awal.
Kita harus mengkomunikasikan.
Harus membuat jadwal belajar.
Bersama. Dan itu harus ada.
Disiplinnya sih, Mbak.
Memang nggak gampang, nggak semudah teorinya.
Gitu. Tapi biasanya by proses.
Akhirnya anak terbiasa.
Memang kita juga harus menjelaskan.
Kepada si anak itu.
Situasi yang terjadi saat ini.
Harus diberikan pemahaman bahwa dengan dia.
Dia tetap harus belajar di rumah.
Makanya dibuat kayak jadwal.
Belajar bersama dan disiplin.
Terus juga supaya jadwal apa.
Supaya kegiatan belajar menyenangkan.
Orang tua juga harus lebih inovatif.
Sebetulnya dalam mengajar.
Media video atau gambar.
Gitu. Atau misalnya sambil bercerita.
Bisa seperti itu.
Terus kita juga bisa dengan.
Mungkin tadi juga.
Natasha Rizky juga udah bilang.
Memberikan reward seperti itu.
Sebetulnya bisa kita komunikasikan di awal saat kita.
Membuat jadwal belajar bersama.
Supaya anak jadi lebih semangat juga.
Lebih termotivasi kan karena ada rewardnya.
Dan tidak lupa juga.
Suasana di ruangan tapi juga komunikasi.
Yang lancar gitu ya orang tua dan juga anak.
Dan nggak harus belajar.
Di dalam ruangan atau di meja belajar juga sih.
Mbak Lady. Jadi.
Bisa juga kayak di teras atau di halaman.
Belakang untuk mengurangi.
Kebosanan seperti itu.
Nah, ini kan udah banyak nih.
Mama-mama atau juga sebenarnya bapak-bapak.
Tapi nggak tercium.
Di media sosial tentang.
Mereka sudah mulai stres.
Ataupun sering marah-marah ya.
Ke anak karena tidak sesuai.
Harapan mungkin ya belajar di rumah.
Tapi kok menguras energi dan juga.
Nah, ini cara mengelola stres.
Ataupun mengelola emosi orang tua ini.
Ya, emang benar banget sih, Mbak.
Itu masalah yang jadi booming banget saat.
Jadi tipsnya itu.
Ya, yang pertama ke
Pastinya sebelum kita.
Memulai mendampingi anak belajar.
Saya kita harus konsultasikan.
Dulu dengan gurunya.
Kita harus berkonsultasi materinya.
Terus juga metode pembelajarannya.
Sama tugas-tugas yang diberikan.
Supaya ketika orang tua.
Mendampingi anak, mereka sudah lebih siap.
Si orang tuanya lebih siap.
Terus yang kedua.
Saat mendampingi anak belajar.
Memang orang tua pun harus dalam kondisi mood yang baik.
Jangan pernah memaksa diri.
Untuk mengajari anak ketika kita lagi lelah.
Atau lagi nggak oke.
Jadi lebih baik.
Kalau misalnya memang kita kondisinya lelah.
Lebih baik kita me time dulu sebentar.
Setelah kita ngerasa lebih baik. Jadi kalau
Jadi setelah kita merasa lebih baik,
Ya baru mulai mendampingi anak.
Kalau mulai merasa emosi.
Kalau aku tuh biasa nyebutnya.
Jadi napas dulu.
Cooling down bisa dengan relaksasi atau.
Terus kita coba untuk berpikir positif.
Jadi jangan sampai kita berpikir.
Aduh, home learning ini kok jadi beban banget ya.
Buat aku gitu.
Tapi lebih ke menciptakan pikiran bahwa.
Dengan kita mendampingi anak belajar itu sebenarnya.
Membuat kita mempererat quality time.
Dan kedekatan kita dengan si anak juga.
Jadi itu yang harus diingat juga ya.
Agar juga bisa dapat energi positif.
Ketika mengajarkan anak.
Nah, ini kan anak-anak juga yang belajar.
Di rumah beda usia ya.
Ada yang TK, ada yang SD, SMP, SMA.
Cara komunikasi ke mereka ini gimana?
Agar juga bisa termotivasi.
Dan juga kita juga nggak sampai marah-marah.
Juga ngajarin mereka.
Kalau misalkan buat anak yang
Lebih kecil, biasanya kita.
Memang lebih aplikatif, Mbak, gitu memang.
Bikin ya itu tadi.
Buat jadwal belajar bersama.
Terus kita pakai media yang inovatif.
Terus kita kasih reward.
Belajarnya juga bisa di.
Kita juga bisa ngasih cemilan.
Misalnya yang dia suka gitu.
Tapi kalau misalkan untuk dengan.
Anak yang lebih besar.
Twin atau tin seperti itu.
Biasanya kan mereka yang kita diharapkan.
Memang mereka biasa sudah lebih punya.
Jadi paling yang kita.
Komunikasikan ya kita.
Minta anak itu membentuk.
Keteraturan, tetapkan manajemen waktunya.
Jelaskan bahwa tidak datang.
Ke sekolah bukan berarti libur.
Mereka tetap kita buat.
Jadwal yang teratur seperti anak.
Tetap harus bangun pagi walaupun mungkin.
Biasanya misalnya bangun jam 5, ini bisa bangun lah.
Jam 6, terus tetap.
Harus mandi dan rapi karena itu juga.
Membangun mood yang berpengaruh.
Pada proses belajar.
Sarapan dan kegiatan belajar.
Tidak hanya orang tua.
Tapi juga anak anak juga bisa stres ya Mbak.
Untuk mengenali ciri-ciri bahwa anak.
Sudah mulai tertekan itu ada nggak sih?
Ciri-cirinya dari secara
Secara psikis yang kelihatan sih.
Mereka mulai ada penolakan.
Sih, Mbak, terhadap misalkan begitu disuruh belajar?
Mereka memang benar-benar nggak mau.
Jadi udah mulai ada penolakan.
Cranky ya biasanya.
Dan mulai kayak.
Nyari masalah lah.
Terus kalau udah kayak gitu.
Ya, karena kan kita nggak bisa mengharapkan.
Si anak untuk bisa.
Self management kan, apalagi untuk anak yang.
Lebih kecil gitu. Jadi.
Dari kitanya sendiri yang memberikan jeda.
Oke, kalau misalnya memang anak ini kayaknya sudah nggak bisa.
Masuk nih ketika diajarin, lebih baik kasih dia jeda.
Nah, kita beralih ke
Si kakak atau si adik.
Nah, ini kan poin penting tadi seperti yang Mbak sampaikan.
Bahwa memang tips pertama ini.
Sangat bagus untuk bisa menghubungi.
Dulu gurunya ya, tipe seperti apa.
Anak kita ketika belajar di sekolah.
Nah, kalau misalnya.
Tipe anak kita visual.
Nah, ini gimana nih Mbak mengajari?
Tipe tipe anak seperti ini begitu?
Karena beda kriteria juga.
Jadi kalau misalnya yang namanya.
Gaya belajar kan kalau menurut teori dari
Ada tiga tipe ya, Mbak.
Satu visual gitu. Nah, biasanya.
Kalau anak yang visual.
Nah, mereka lebih mudah.
Untuk memahami materi pelajaran.
Itu atau memahami informasi itu.
Dengan cara melihat.
Memperhatikan. Jadi.
Orang tua bisa menggunakan media.
Kayak video atau gambar-gambar yang.
Colorful untuk supaya mereka lebih paham.
Kalau misalnya kayak matematika ya dibuat.
Untuk pakai contoh dengan whiteboard.
Misalnya seperti itu.
Ngejelasin aja itu akan sulit buat si anak.
Kalau tipe ya audio.
Anak itu lebih mudah.
Untuk memahami dan mengingat.
Pelajaran itu dengan cara mendengarkan.
Jadi biasanya anak-anak tuh.
Kalau membacanya dia dengan suara yang keras.
Atau sambil bercerita.
Atau dengan orang tuanya tanya jawab.
Terus juga kalau yang terakhir.
Untuk yang kinestetik biasanya mereka akan
Lebih mudah memahami.
Itu sambil praktek.
Jadi itu yang harus diajarin ya.
Nah, kalau bergerak tuh gimana cara ngajarinnya?
Diilustrasikan seperti itu.
Ya, diilustrasikan atau.
Misalnya kita pakai percobaan, Mbak.
Gitu. Atau kalau misalnya kayak.
Ada anak kenangan hafalan surat.
Misalnya gitu. Biasanya kita pakai gerakan.
Itu akan lebih memudahkan dia untuk bisa menghafal.
Tips nih yang memang harus.
Mbak Wanda, agar mereka juga.
Bisa diingatkan lagi begitu ya.
Tadi kan sudah berbagi tips, tapi.
Apa tips utama yang harus
Udah mumet ngajarin anak.
Gimana untuk mengembalikan?
Energi positifnya itu sendiri bagi orang tua.
Saya pribadi sih kalau misalnya ketika.
Ada mulai kayak emosi.
Untuk membalikan energi positifnya itu saya.
Pause button tadi. Jadi saya
Memang harus, saya sendiri harus jeda dulu.
Gitu, saya harus jeda dulu.
Kalau menggunakan teknik breathing.
Terus saya berusaha untuk.
Baru mulai lagi.
Kalau enggak, yang ada saya marah-marah.
Si anak kan juga.
Jadi kena kan? Seperti itu.
Terus juga jangan lupa supaya situasi belajar.
Menyenangkan, kita juga bisa melakukan.
Apa ya, bekerja dan belajar.
Bersama sih, Mbak, sebetulnya.
Gitu. Jadi yang dimaksud di sini kan.
Orang tua banyak yang work from home nih.
Seperti itu. Jadi si
Kita bekerja dalam satu ruangan.
Atau satu tempat bersama dengan.
Si anak saat belajar itu juga.
Jadi si anak juga tahu bahwa.
Orang tuanya juga punya kesibukan.
Orang tuanya juga sibuk bekerja.
Jadi itu biasanya lebih memotivasi.
Anak sih, jadi dia nggak belajar sendirian seperti.
Oh ya Mbak, sebelum saya lupa nih, kan sebenarnya tadi kan.
Komunikasi orang tua dan anak begitu, dan juga.
Gimana biar orang tua nggak stres.
Tapi gimana agar orang tua itu menyadari.
Bahwa mendampingi anak.
Di rumah, belajar di rumah itu bukan hanya.
Tugas ibu, tapi juga ayah.
Juga bisa ikut berkontribusi.
Nah, cara komunikasinya itu gimana?
Ngomong tuh seperti apa ya?
Memarahi sang suami.
Atau ayahnya anak-anak. Nah, itu gimana ya?
Komunikasi dengan pasangannya. Betul.
Agar bisa sama-sama mendampingi mereka.
Ya, sebenarnya kita akan bisa.
Dikomunikasikan dari awal sih, Mbak Lady.
Jadi kalau misalkan.
Memang kiranya kayak untuk ibu rumah tangga.
Misalkan dia harus masak dan sebagainya.
Minta si ayah untuk.
Menghandle dulu sebentar.
Nanti setelah itu ya ketika ayahnya.
Memang harus kembali bekerja ya kita yang.
Take over seperti itu sih, Mbak.
Gitu. Atau ketika memang kita butuh jeda nih.
Kayak tadi gitu, aku perlu.
Minta ayahnya untuk.
Mengambil alih sebentar.
Ya sebetulnya sih.
Komunikasi biasa aja sih, Mbak.
Gitu. Jadi nggak ada teknik khusus ya sebetulnya.
Oke, jadi memang harus.
Sama-sama disadari begitu ya.
Bahwa itu tanggung jawab.
Ibu dan ayah begitu.
Anak belajar di rumah? Karena ada kasus nih.
Misalnya si orang tuanya.
Si ayahnya ini sebenarnya work from home.
Tapi karena dia.
Menilai bahwa oh ini kan tugas ibu.
Jadi si anak ini tetap komunikasi.
Ke ibunya yang lagi kerja di kantor. Nah, ini.
Kan agak ribet begitu ya.
Sebenarnya dikomunikasikan aja bahwa.
Jadi minta tolong ke ayahnya itu.
Supaya maksudnya ya.
Mungkin misalnya kayak materinya kita.
Tidak kuasain, mungkin kita tahu ayahnya mungkin lebih itu.
Pak, kamu untuk yang materi ini.
Kamu ya yang tolong ajarkan.
Nanti untuk yang subjek lainnya.
Aku nih yang bantu gitu.
Mengasuh itu kan memang perlu dari kedua.
Pihak ya, nggak cuma sendiri aja.
Jadi komunikasi yang disampaikan.
Informasi yang positif tidak.
Kalimat perintah begitu ya.
Untuk sama-sama mengajarkan.
Karena kalau misalkan disuruh biasanya lebih nggak mau. Iya.
karena kalau perintah
Memang susah gitu ya jadinya.
Reseptornya jadi beda gitu.
Nah, oke, terima kasih.
Mbak Wanda Anastasia sudah bergabung di
Indonesia TV Instagramnya.
Semoga juga ini sangat bermanfaat.
Dan juga bisa memotivasi orang tua.
Agar tidak stres ya.
Mungkin satu pesan saya ya, Mbak Lady.
Untuk orang tua.
Memang mengajari anak itu kan gak gampang ya.
Beda dengan guru.
Karena kalau guru itu kan orang lain.
Mereka bekerja maksudnya.
Tidak pakai emosi, karena kita kan kalau orang tua.
Pasti kan menggunakan emosi, duh.
Jadi kok nggak bisa-bisa ya, seperti itu, oke.
Jadi kita lebih.
Untuk orang tua supaya bisa lebih legowo ya.
Berpikir aja bahwa yang namanya.
Parenting itu belajarnya.
Tidak pernah berhenti.
Itu belajarnya akan seumur hidup gitu.
Jadi kalaupun misalnya mereka marah.
Kita marah, ya itu bukan.
Sesuatu yang nggak normal.
Itu wajar gitu sejauh marahnya masih bisa terkendali.
Dan tidak perlu.
Sempurna begitu ya, yang penting tetap bahagia.
Gak perlu jadi orang tua yang ideal.
Memenuhi kebutuhan anaknya.
Terima kasih tipsnya juga Mbak Wanda.
Akan ngobrol lagi ya dengan tema-tema yang lain.
Terima kasih sudah bergabung dengan.
CNN Indonesia TV.
Sampai jumpa, Mbak Wanda.